Makin bertambahnya pasien COVID-19 yang datang ke RS Darurat Wisma Atlet memaksa pengelola untuk terus menambah kapasitas ruang perawatan.
Daya tampung pasien pun kini diambang kritis. Lalu seperti apa perjuangan para tenaga kesehatan yang harus kembali bekerja ekstra di sana?
Sejauh mana lagi RSDC Wisma Atlet mampu menahan gelombang kencang kedatangan pasien COVID-19?
Untuk menggalinya, saya sudah tersambung dengan Komandan Lapangan RSDC Wisma Atlet, Letkol Laut M. Arifin lewat sambungan telepon.
Selamat malam Pak Arifin.
Selamat malam, Mas.
Baik, apa kabar Pak?
Baik, Pak Arifin.
Agak pusing dan tetap semangat mengingat juga ada penambahan pasien yang terjadi di Wisma Atlet ya.
Pak Arifin, lonjakannya seberapa signifikan?
Ya, ini seminggu terakhir ini sangat signifikan sekali.
Bahkan angka 661 yang seharian masuk di UGD itu angka tertinggi sepanjang rumah sakit ini berdiri.
Oke, dengan kondisi ini?
Ya, silakan Pak Arifin dilanjutkan.
Ya, jadi 5 hari ini memang banyak sekali yang masuk memang ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran di UGD kita.
Lebih rata-rata tiap hari, 5 hari selama seminggu sepekan ini.
Dan kemarin terakhir 590, hampir 600 itu sudah kita lakukan pengereman.
Artinya yang karena sudah terlalu malam itu sebaiknya besok dikirimnya.
Sudah kita atur juga sebenarnya.
Tapi kan di lapangan juga puskesmas juga mereka kesulitan kadang-kadang janjian dengan bis sekolah kuning itu kan yang biasa nganter ke tempat kita.
Jadi mengepaskan waktunya mereka juga susah.
Jadi kalau diatur bergelombang-gelombang mereka sekalian aja dok, nah, gitu kan.
Ke call center juga menyampaikan seperti itu, ya sudah kita beri waktu untuk mengirim.
Jadi memang kondisinya saat ini memang crowded.
Yang untuk hari ini agak mungkin mudah-mudahan agak ini ya, agak longgar di sini mudah-mudahan.
Karena kita pecah ke Tower 8 di Pademangan untuk hari ini.
Tadi Pademangan juga sore tadi terpantau sangat padat sekali.
Sampai malam ini juga banyak yang mengantar.
Kondisinya crowded tadi menurut Anda.
Persisnya sudah mulai sejak kapan, Pak?
Kondisi naiknya pasien yang masuk ke Wisma Atlet ini mulai bertambah?
Ya kalau mulai bertambah kan satu minggu setelah Lebaran sudah mulai bertambah.
Kita pernah di angka terendah di 15% tanggal 18 Mei itu.
Pasien kita ada waktu itu kita rawat.
Namun setelah itu seminggu setelahnya naik, naik, naik sampai paling drastis memang seminggu terakhir ini paling tinggi sekali.
Dan masih stabil 6 hari ini sampai sekarang ini.
Ya, mudah-mudahan nanti dengan adanya Tower 8 ya ini pemecahan konsentrasi tidak terlalu krodit yang ada di Tower 6, Tower 4 maupun 5 yang Wisma Atlet Kemayoran.
Namun memang kita sudah sampaikan juga ke Puskesmas seluruh DKI Raya, memang kriteria yang diterima di Wisma Atlet Pademangan di Tower 8.
Adalah pasien tanpa gejala dan pasien gejala ringan non komorbid, itu yang di Tower 8.
Sedangkan di tower 4, 5, 6, dan 7 yang ada di Wisma Atlet Kemayoran atau yang dirujuk ke sini.
Mulai hari ini tadi memang kita sudah tidak menerima orang tanpa gejala atau asimptomatis.
Jadi yang diterima di sini hanya orang yang bergejala ringan dengan komorbid, gejala sedang, ataupun gejala berat yang memang tempat lain sudah benar-benar tidak.
Mampu menampung dan di sini pas kebetulan kalau masih ada.
Jadi kalau saat ini juga ICU kita juga banyak yang lumayan juga yang terisi, mulai penuh kembali seperti bulan Januari yang lalu.
Oke. Kondisi yang dirawat di Wisma Atlet Kemayoran untuk yang gejala berat, mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami.
Seperti apa Pak Arifin, agar ini juga bisa menjadi gambaran bagi publik di luar sana.
Ya, sebagai gambaran memang seperti Januari, jadi pasien.
Bergejala itu meningkat jumlahnya banyak.
Kemudian bergejala sedang juga meningkat jumlahnya, banyak yang masuk HCU.
Kemudian dari ICU kadang-kadang ada yang mengalami penurunan kondisi sehingga harus dimasukkan ke ICU.
Tidak sedikit juga yang harus dilakukan intubasi di sini.
Ini artinya pasien dengan kondisi masuk kondisi kritis ya kalau sudah diintubasi seperti itu.
Jadi sebagai gambaran kepada masyarakat, memang kondisi saat ini adalah.
Seperti mirip-mirip seperti Januari tanggal 24 gitu ya.
Mengalami puncaknya kita dan Januari minggu keempat.
Pokoknya selama bulan Januari kita mengalami angka mortalitas yang paling tinggi sepanjang rumah sakit ini berdiri.
Jadi setiap hari waktu itu ada yang meninggal dua, tiga, bahkan pernah sehari itu sampai empat. Jadi.
Jadi itu yang terjadi waktu Januari.
Mudah-mudahan untuk bulan ini, Juni ini tidak terjadi yang seperti bulan Januari.
Memang faktanya ya memang angka mortalitasnya seminggu kemarin juga naik.
Nah, kemarin ada seminggu kemarin ada 3 orang yang meninggal di sini.
Pak Arifin, mungkin ini seperti apa yang terjadi di bulan Januari ya tadi Anda katakan.
Dari yang terjadi di bulan Januari, sekarang mungkin sekarang sedang menuju ke arah sana.
Tapi tentu kita berharap tidak demikian.
Tapi kita bicara kemungkinan paling buruk.
Artinya yang sekarang relatif kemudian sudah bisa belajar dari yang kemarin ya Pak.
Relatif bisa melihat dan memetakan situasi terkait dengan kapasitas ya di Wisma Atlet atau bagaimana?
Ya sebenarnya kalau memetakan situasi sudah dari dulu dipetakan kan.
Artinya memang prediksi-prediksi seperti ini sudah diprediksi akan terjadi dan benar-benar terjadi.
Jadi sebenarnya ini menjadi pelajaran kita bersama bahwa memang kenaikan-kenaikan setelah Lebaran, liburan panjang ya, kita pernah terjadi di September dan di Januari, kemudian sekarang efek dari liburan Lebaran panjang.
Baik, Pak Arifin.
Terakhir, apa yang ingin Anda sampaikan Pak kepada masyarakat khususnya di DKI Jakarta?
Karena kemudian ini kasusnya meningkat cukup signifikan.
Anda juga tadi paparkan bahwa yang masuk ke Wisma Atlet juga ini lonjakannya cukup drastis.
Ya, saya selaku Satgas di Wisma Atlet Kemayoran.
Saya selalu menghimbau ke seluruh masyarakat.
Saya tidak pernah bosan-bosan.
Bahkan sudah satu tahun lebih kita bersanding dengan COVID-19 ini.
Jadi masyarakat tentunya lebih bisa memahami untuk kondisi saat ini.
Ini benar-benar terjadi yang termasuk yang hektik lah.
Termasuk yang kredit.
Ini harus difahami, memang kendalinya memang ada di masyarakat luas.
Jadi sebagai hulunya kan masyarakat luas.
Jadi saya harapkan ya mulai saat ini memang harus benar-benar mematuhi protokol kesehatan dengan baik dan benar.
Itu harus dilaksanakan.
Jadi efek-efek mungkin pasca.
Lebaran yang memang faktanya banyak kunjung mengunjung, makan-makan bersama.
Itu yang memang banyak menularkan dari COVID-19 ini.
Jadi itu yang harus dipegang bahwa protokol kesehatan itulah satu-satunya cara.
Ya, selain dengan vaksin yang tentunya harus kita lakukan bersama semuanya.
Dengan dua itu mudah-mudahan bisa mengendalikan dan bisa menurunkan angka dari positif.
Pak Arifin, terima kasih banyak sudah berbagi informasi kepada kami terkait situasi yang terjadi di Wisma Atlet.
Tetap semangat untuk Anda dan juga semua tenaga kesehatan yang saat ini bekerja dan juga bertugas di sana.
Terima kasih banyak.